Rombongan kendaraan Dinas Menteri Pertahanan Prabowo Subianto terpantau mendatangi Istana Bogor, Jawa Barat pada Kamis siang.
Kendaraan dinas Menteri Pertahanan Prabowo Subianto nampak masuk sendirian ke dalam Istana Bogor, Jawa Barat melalui gerbang pintu 2.
Sementara kendaraan petugas patwal nampak menunggu di halaman balai kota.
Usai menemui Jokowi selama 1 jam, kendaraan dinas Prabowo terpantau kembali keluar istana tepat pukul 3 sore untuk bertolak ke Jakarta.
Belum diketahui pembahasan dalam pertemuan yang digelar tertutup tersebut.
Namun, diduga pertemuan dengan Jokowi terkait pencalonan Prabowo dalam kontestasi Pilpres 2024 mendatang.
Sebelumnya, Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad membenarkan kabar pertemuan antara Prabowo dan Jokowi.
Meski belum memastikan soal pembahasan dinamika politik pemilu terkini.
Dasko menyebut bahwa pertemuan keduanya dalam kapasitas Presiden dan Menteri Pertahanan untuk membahas program kerja pemerintah.
Wartawan kan selalu lebih tahu dari kita ya, tapi saya pikir pertemuan siang ini antara Pak Prabowo dan Pak Jokowi adalah hal yang biasa.
Pertemuan antara presiden dan pembantu presiden sebagai menterinya tentu Pak Prabowo.
Kerap kali dipanggil dan juga kerap kali harus melaporkan program-program yang sudah dijalankan.
Demikian. Ini ada hubungannya dengan
Elektabilitas Pak Prabowo kah, arah dukungan Pak Jokowi ke Pak Prabowo atau seperti apa? Anda?
Saya belum tahu.